Si Sabrina ketahuan kalau udah mau nolongin lo kemarin.
Aduh, kenapa Sabrina gak ngasih tau gue?
Gue ya dari awal?
Kalau resikonya bakalan seberat ini.
Kayaknya gue harus bantuin dia.
Buat dapetin motornya.
Ini kerjaan emang Diman, boy.
Terus minta teh seger sama Mang Diman.
Emang Diman malah kasihin.
Papa itu teh asin.
Dingin, obatnya si Sri.
Minumnya tuh air putih.
Bukan minum teh, Pa.
Oh gitu ya, Boy?
kalo gitu boy berangkat dulu ya
Ada urusan penting, Pa.
Yaudah, jangan malem-malem ya.

jadi saat aku datang nanti
kau kamu bonk macam mah
Lagi.

Wah, nyari ribut lagi nih.
Lo mau apa lagi datang ke sini?
Terus apa hak lo, ha?
Ya gue emang gak ada.
Urusan sama geng kalian.
Cuman semua ini tuh bukan salahnya Sabrina.
Tapi salah gue.
Karena gue yang udah pinjam motornya Sabrina.
Sampai dia dikeluarin dari geng kalian.
Jadi lo ke sini mau ngambil motor Sabrina?
Udah kita hajar, Tar.
Gue ke sini gak mau berantem sama kalian.
Dan ini semua tuh bukan salah dia.
Tapi salah gue.
Ini bukan masalah motor, men.
Lo tau kan?
Itu peraturan geng anak Menteng.
Apa pun yang terjadi sama Sabrina.
Dia udah ngelakuin kesalahan.
Jadi dia harus dikeluarin.
Dan motornya disita.
Sabrina aja gak protes.
Iya, gue tahu.
Di setiap geng itu punya aturan.
Gue datang ke sini buat.
Buat bikin penawaran kok buat kalian.
Akan gue kasih buat lo, Tristan.
Dan Sabrina balik ke geng kalian.
Ini bukan soal motor.
Gue bisa beli motor lu sebanyak apa pun yang gue mau.
Gue bisa beli.
Ngerti kan lu?
Semua aturan itu ada keringanan dan kebijakan.
Kalian kan anak geng Menteng.
Dan kalian juga manusia.
Pasti kalian juga berbuat kesalahan kan?
Gini aja deh, Tan.
Selama ini kan Sabrina gak pernah mau gue ajak duel.
Gimana kalau sekarang gue tantang dia balapan?
Dan kalau dia menang, dia boleh ambil motornya.
Gue gak mau lo sama Sabrina bersaing.
Itu kan.

sekarang kan dia udah bukan geng anak menengah ya
Dan sekarang permasalahannya.
Motor Sabrina pengen Boy ambil dan balikin sama dia.
Itu juga maunya Sabrina, ya kan?
Gak mungkin lah.
Lo denger sendiri kan, Boy?
Berarti kita akan ngadain drag race.
Dan lo harus tahu.
Kalau Sabrina kalah.
Tapi gue gak butuh sama sekali motor.
gue akan bakar motor lo di depan lo
gue akan bakar motor lo di depan lo

Tapi kalau masalah kayak gini.
Gue belum bisa ngambil keputusan.
Nanti gue nanya Sabrina dulu deh.
Gue tunggu kabarnya secepatnya.
Kliennya kok belum datang juga sih?
Ini udah jam berapa loh, Mas?
Mungkin sebentar lagi.
Kok Bagas gak ada ngabarin kita ya?
Apa dia gagal?
Ngejagain Reva dari Boy.
Kayaknya aku harus telepon ke rumah deh.
Apa Reva udah nyampe rumah atau belum?
Sebentar ya, Mas.
Ngajakin gue ribut.
Nyonya muda maksudnya gitu.
Iya nyomud, ada apa?
Reva ada di rumah nggak?
Non Repa teh ada di kamarnya, nyomud.
Pulang sama siapa dia?
Dia pulangnya pakai.
Naik taksi, kenapa dia nggak pulang sama supir?
Enggak, dia pulangnya sendiri.
Make ditutup duluan, gak pakai permisi.
Mas, kok Reva pulang naik taksi nggak sama supir kamu, Mas?
Aku mencium bau kebohongan lagi.
Jangan-jangan Reva pulang naik taksi sama Boy.
Bahaya tuh, Mas.